Usai berkunjung ke Candi Borobudur pada Rabu sore.
Mantan Presiden Amerika Serikat ke-44 Barack Obama.
Hari ini mengunjungi Candi Prambanan.
Aparat keamanan langsung memperketat penjagaan di pintu masuk selatan.
Dikutip dari laman Detikcom, penjagaan pintu selatan yang merupakan
Pintu masuk tamu VVIP sudah dijaga ketat.
Tidak ada wisatawan yang boleh mendekati area ini.
Mobil pemadam kebakaran dan penjinak bom juga sudah bersiaga di lokasi.
Sekitar pukul 9 lewat 15 menit waktu Indonesia Barat.
Iring-iringan mobil yang membawa Obama dan keluarga lewat pintu selatan di sisi barat.
Rombongan turun dan berjalan kaki beberapa meter masuk ke candi.
Obama terlihat mengenakan kaos berwarna biru berkerah.
Obama dan keluarga nampak melihat-lihat bangunan Candi Prambanan.
Sementara wisatawan lain belum diperbolehkan untuk masuk.
Untuk mengisi agenda liburannya di hari kedua di Yogyakarta,
Obama dan rombongan mengunjungi Candi Prambanan.
Lalu bagaimana situasi terkini di sana?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Hendrawan Setiawan.
Halo, selamat siang Hendrawan.
Apakah Obama dan juga rombongan masih menikmati Candi Prambanan?
Atau justru Anda juga bisa ikut bergabung dengan Obama?
Iqbal, Obama sudah tidak lagi di Candi Prambanan.
Tadi sekitar pukul 10 lebih 5.
Obama sudah menuju ke lokasi wisata berikutnya di Bukit Becici, Dlingo, Bantul.
Namun tadi menarik.
Di Prambanan Obama, Michelle Obama.
Tadi sempat menyapa warga dengan melambaikan tangan.
Khususnya Obama kepada warga.
Dan ini sangat disambut antusias oleh warga.
Meskipun sebenarnya mereka sejak pagi sampai dengan kepergian Obama.
Ditahan untuk bisa masuk ke area utama dari Candi Prambanan.
Mereka hanya bisa berada di taman wisata saja.
Dan untuk mengetahui apa saja tadi yang dilakukan Obama di sini.
Dan apa saja yang disampaikan.
Barack Obama di Prambanan.
Bersama saya sudah ada General Manager Taman Wisata Candi Prambanan.
Selamat siang, Pak Pujo.
Selamat siang, Mas.
Pak Pujo, tadi Anda bertemu dengan Obama, Pak?
Ya, kebetulan kami sempat foto bertiga gitu dengan Barack Obama gitu ya.
Dan beliau juga sempat menyapa ke kami dengan menggunakan bahasa Indonesia.
Saya senang sekali di sini gitu dan sempat mengomentari Candi Prambanan.
Terus tadi apakah ada hal-hal lain yang kemudian disampaikan Obama?
Terkait dengan Prambanan, Pak, terkait waktu ketika Anda bertemu dengan Obama?
Ya, jadi beliau tadi sempat memperkenalkan kami dengan putri-putrinya gitu.
Dengan keluarga besarnya diperkenalkan ke kami berdua dengan pemandu.
Dan setelah itu beliau ingin langsung menikmati Candi Prambanan gitu kan.
Nah Pak, ketika tadi masuk ke wilayah konservasi di tengah itu Pak ya.
Itu apa saja, Pak, yang dilakukan?
Apa saja yang dikunjunginya, Pak?
Jadi hampir semua candi, baik Candi Siwa, lalu Brahma, Perwara.
Ini semua dinikmati oleh beliau satu persatu detailnya.
Bahkan tadi sempat ditunjukkan salah satu perwara yang sedang di dalam proses pemugaran.
Yang di sisi utara beliau sempat melihat ke sana.
Dan satu apresiasi untuk kita sekalian bahwa kita bangsa Indonesia bagaimana merawat peninggalan candi ini.
Ini sangat baik sekali.
Baik Pak, tadi malam kami sempat mendengar sebenarnya Obama sempat mau ke Prambanan juga.
Karena ke Ramayana Bali itu bagaimana Pak? Mengapa tidak?
Apakah itu benar?
Dan kalaupun benar, mengapa itu tidak jadi dan kemudian baru pagi ini, Pak?
Ya, jadi itu baru informasi begitu ya.
Sebenarnya kami tadi malam juga menunggu kabar kejelasan kedatangan beliau untuk melihat Ramayana.
Tapi sebenarnya di schedule-nya tidak seperti itu.
Jadi kunjungannya memang pagi ini.
Pak, bagi Taman Wisata Candi Prambanan, itu apa sih Pak arti penting kunjungan Obama kali ini?
Jadi terkait dengan kunjungan Barack Obama di tempat kita.
Khususnya di Candi Prambanan, di Jogja, dan di Indonesia pada umumnya.
Ini sebagai satu bukti bahwa destinasi kita, cagar budaya kita ini layak untuk bisa dikunjungi oleh wisatawan.
Khususnya wisatawan mancanegara gitu kan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ini sebagai bukti bahwa
Tempat kita ini aman gitu kan.
Dan sambutan dari masyarakat sangat hangat sekali.
Beliau sangat antusias.
Bahkan beliau merasa di sini seperti pulang ke kampung halaman sendiri gitu.
Pak, harapannya apa Pak setelah kunjungan Obama ini, Pak?
Ya, harapan kami dengan kunjungan Barack Obama ini ke depan.
Wisatawan, wisatawan mancanegara khususnya.
Mereka berduyun-duyun datang ke Indonesia, datang ke Yogyakarta, datang ke Prambanan.
Terima kasih Pak Pujo Suwarno.
Itu tadi General Manager Taman Wisata Candi Prambanan.
Terkait dengan kedatangan Obama yang tadi sempat menyapa dalam bahasa Indonesia.
Dan kita tahu ketika di hotel juga Obama seperti merindukan Indonesia karena ada beberapa masakan yang khusus diminta oleh Obama.
Seperti sate ayam, nasi goreng, dan bakmi goreng.
Ini tentunya menjadi suatu hal yang menarik dalam kunjungan Obama kali ini, Iqbal.
Apakah Anda mendapatkan informasi setelah dari Prambanan ini, ke mana lagi Obama?
Karena takutnya seperti di Candi Prambanan juga nantinya ditutup.
Sehingga wisatawan jadinya tidak bisa menikmati suasana wisata yang ada di Yogyakarta.
Ya, informasi yang kami terima dari Prambanan, Obama dan rombongan pergi ke destinasi wisata baru di Yogyakarta.
Yaitu di Bukit Becici di Delingo, Kecamatan Delingo, Kabupaten Bantul.
Nah, mereka nanti akan di sana juga tidak begitu lama. Setelah itu mereka akan melakukan makan siang di salah satu restoran di Bantul.
Setelah itu baru kembali ke hotel.
Dan apakah nanti masyarakat harus bertahan sementara?
Ada kemungkinan seperti itu karena bila kita melihat apa yang sudah terjadi di Borobudur dan Prambanan hari ini.
Memang ketika Obama dan keluarganya mengunjungi objek wisata, kedua objek wisata ini.
Masyarakat diminta untuk tidak masuk dulu dan menjaga jarak.
Meskipun masyarakat tetap bisa melihat Obama dari kejauhan, memanggil, mengambil foto dengan gawainya.
Bahkan seperti yang dilakukan di Borobudur dan Prambanan.
Obama juga melambai kepada wisatawan yang saat itu sedang melakukan wisata di Prambanan dan Borobudur, Iqbal.
Baik, Hendrawan Setiawan, koresponden CNN Indonesia langsung dari Yogyakarta.